Kita ke informasi selanjutnya. Sampah asing sisa produk konsumsi dari Amerika Utara, Eropa, dan Australia ditemukan menumpuk di Kabupaten Karawang, Jawa Barat.
Sampah asing yang masuk ke Indonesia secara ilegal ini dikenal dengan sampah dolar dan mulai muncul di Karawang sejak pertengahan 2000.
Kepala Dinas Lingkungan Hidup Karawang mengaku telah memberikan sanksi penghentian kegiatan dan meminta perusahaan bertanggung jawab terhadap ceceran sampah di sekitar permukiman warga.
Kepulan asap pekat menyelimuti Desa Taman Sari, Karawang, Jawa Barat.
Sebagian merupakan asap dari pengolahan batu kapur tradisional milik warga.
Namun sebagian lainnya berasal dari tumpukan sampah di tanah lapang.
Sampah-sampah ini dibakar di sekitar pemukiman warga, bahkan di samping sekolah.
Sekilas sampah-sampah ini memang seperti sampah domestik warga setempat.
Namun jika kita perhatikan.
Lebih seksama, sampah-sampah ini merupakan sisa produk asing.
Ini adalah sisa produk konsumsi rumah tangga asal Amerika Serikat, Kanada, Eropa, dan Australia.
Tidak jarang juga ditemui foto-foto warga negara asing bahkan bendera sebuah negara.
Sampah ini menumpuk di sekitar Desa Taman Sari, Kabupaten Karawang, Jawa Barat.
Didampingi Kepala Badan Permusyawaratan Desa, Adang Sadili.
Saya mengunjungi warga yang merasakan langsung dampak sampah asing di sekitar rumahnya. Selain ada bau juga, kalau dibakar ya lebih ini ke mata perih, sesek. Sebelum dibakar kalau turun dari
Mobil ya bau. Menurut Adang Sadili, sampah asing ini mulai muncul di desanya sejak pertengahan 2018.
Sumber sampah asing ini masih simpang siur.
Namun warga menduga sampah berasal dari beberapa perusahaan daur ulang kertas. Nah, justru yang saya tahu awal-awal sebelum dari
Di sini itu yang ada dari PT namanya Pajar, Pajar Wisesa gitu kan. Itu informasi dari Bekasi. Nah, dulu pernah juga komplain. Dulu dibakar, akhirnya masyarakat komplain ke desanya. Baru kita tahu kan ada sampah banyak ke pemukiman warga. Nah, terus yang saya tahu lagi ke sini-kesininya, ya sumbernya dari sini, dari Desa Taman Mekar.
Karena di sebelah itu pabrik kertas. Pindo Deli namanya itu kan PT-nya PT Pindo.
Untuk memastikan asal sampah asing ini, saya mendatangi seorang pengepul di Desa Taman Sari.
Ade Junaidi baru sekitar 1 tahun menjadi pengepul sampah.
Ade membenarkan sampah yang diterimanya merupakan sampah yang berasal dari negara lain.
Dari lapaknya, saya berhasil mengumpulkan beberapa contoh sampah dari berbagai negara.
Tidak hanya lokasi produksi sampah.
Sisa konsumsi, beberapa kartu identitas pun menegaskan asal sampah-sampah ini.
Dari sudut pandang pengepul, sampah-sampah ini masih memiliki nilai ekonomi.
Dan Ade bukan satu-satunya pengepul sampah asing di Desa Taman Sari.
Sebagai pelanggan, Ade tahu betul dari mana sampah-sampah asing ini berasal.
Yang pertama itu dari PT Pajar Surya Wisesa.
pemilai sampah asing ini adalah dari pemerintah
Pinodeli. Bekas pengolahan brown paper.
Cuman ya kalau memang itu menguntungkan, kenapa tidak kita olah dan juga menciptakan lapangan pekerjaan.
Mungkin kalau dari segi pemerintah ya kenapa tidak diberantas dari pemerintahnya kalau memang ilegal.
Jadi kenapa kami masyarakat kecil yang membutuhkan pekerjaan setelah menikmati baru ada semacam larangan atau apa.
Daya tarik awal bis.
Sampah asing ini adalah sering ditemukannya mata uang asing.
Ade mengaku salah seorang pekerjanya pernah menemukan uang tunai 2.200 dolar Amerika saat memilah sampah.
Di Karawang, sampah-sampah impor ini dikenal dengan sampah dolar.
Kenapa? Karena bukan tidak mungkin kita bisa menemukan mata uang asing di tumpukan sampah ini.
Itulah kenapa sampah impor diterima oleh sebagian masyarakat di Karawang.
Tidak hanya dolar Amerika, mata uang negara lain seperti dolar Singapura, mata uang Rusia dan negara Eropa lainnya tidak jarang ditemukan di antara tumpukan sampah ini.
Menyikapi temuan sampah asing yang tersebar di wilayahnya, Kepala Dinas Lingkungan Hidup Karawang, Wawan Setiawan, membenarkan bahwa perusahaan daur ulang kertas merupakan sumbernya.
Salah satunya betul.
Jadi kebetulan dalam masa trial itu ternyata dia menggunakan bahan baku yang kita ambil contoh misalnya 1 ton.
Ternyata yang menjadi bahan baku yang bisa diolah menjadi brown paper ini kurang lebih antara 50 sampai dengan 60%.
Nah, si 40%-nya ini rupanya dikerjasamakan.
Ternyata dibuang ke masyarakat.
Manajemen perusahaan daur ulang kertas PT Pindo Deli 3 mengakui bahwa bahan baku impor merupakan
Bagian dari rencana produksi.
Keberadaan residu bahan baku produksi berupa sampah asing yang tercecer di desa sekitar perusahaan diakui merupakan ketidaksempurnaan produksi yang masih dalam tahap uji coba.
Namun mereka mengaku akan bertanggung jawab.
Akhirnya kita angkut lagi, Pak, semua. Kita ambil lagi di masyarakat, kita simpan di tempat kita, ya kan.
Nah, nanti rencananya kan dalam jangka waktu dekat.
Ini kita mau bakar sendiri semua ya kan, untuk pembangkit boiler juga nanti.
Seperti saya katakan, ini kan kita baru trial ya, Pak.
Ya, anak-anak dalam baru balita melangkah pasti ada jatuhnya juga ya kan.
Nah, yang penting kita kan ada niat untuk melakukan yang terbaik untuk lingkungan, prinsip begitu, Pak.
Memenuhi janji perusahaan untuk bertanggung jawab membersihkan ceceran sampah dan berencana.
Mengutamakan bahan baku dalam negeri tentu tidak semudah membalikkan telapak tangan.
Apalagi sampah yang sudah terlanjur menyebar di desa sekitar perusahaan tidak hanya terhampar di lahan kosong.
Tapi juga telah dibakar dan menjadi bahan bakar pengolahan batu kapur.
Sebuah masalah baru yang harus jelas pertanggungjawabannya.
Belum lagi, stok bahan baku impor yang masih disimpan perusahaan juga bisa menjadi ancaman di masa depan.
Tim Liputan CNN Indonesia, Karawang, Jawa Barat.